Kenapa kau sangat ingin membunuhku?
Kesalahanmu hanya satu.
Kau sudah terlahir di dunia.
Dan menjadi orang sakti.
Padahal aku tidak suka.
Ada orang lain di dunia ini.
Yang bisa mengimbangi kesaktianku.
Kau salah, Balasoka.
Aku tidak sesakti dirimu.
Sakti di dunia ini.
Kau cuma menghiburku.
Aku berkata yang sebenarnya.
Semua mata di dunia persilatan ini.
Dan juga aku.
Hanya boleh ada satu.
Itu harusnya aku.
Salah satu di antara kita.
entah tempat kita datang
Tolong.

Aku harus menjauhi tempat ini.
Kasihan warga yang tidak berdosa.
Harus kena imbas dari pertarungan ini.
Mau ke mana kau berdebah?
Aku tidak akan melepaskanmu.
Kita lanjutkan pertarungan kita di sini.
Kemampuanmu, Siliwangi, kau tidak akan bisa melukaiku.
Tubuh Balasoka kokoh seperti batu.
Aku harus menggabungkan ajian Gajah Meta dengan ajian Gelap Ngapar.
Orang ini benar-benar luar biasa.
Jaga Dewa Batara.
Hamba mohon bantuan untuk mengalahkan Balasoka.
Kalau begitu, sekarang giliranku.
Sekarang kau akan mati di tanganku.
Ada apa ini?
Oh, jaga dewa.